Kita ke informasi selanjutnya. Pemerintah akan menerbitkan 200 purwarupa.
Ataupun bentuk awal Kartu Indonesia 1 atau namanya adalah Kartin 1 pada Jumat mendatang.
Menurut rencana, nomor pokok wajib pajak surat izin mengemudi.
Kemudian paspor dan kartu identitas lainnya akan dijadikan satu dalam kartu ini.
Dilansir cnnindonesia.com, Direktur Jenderal Pajak Kementerian Keuangan Ken Dwi Juga Stedi.
Mengungkapkan peluncuran Purwarupa Kartin 1 sekaligus menjadi sosialisasi tahap awal kepada masyarakat.
Agar mengetahui dengan jelas fungsi dan cara menggunakan serta kelebihan Kartinsat.
Namun pemerintah masih menunggu izin dari Bank Indonesia dan pengatur regulasi perbankan.
Selain itu, pemerintah akan melakukan percepatan meski belum diketahui.
Kapan kartu multifungsi ini akan terbit? Jadi kita nanti akan jadi negara serba kartu ya. Jadi kali ini ada.
Kartu, tapi bagus apresiasinya, kita apresiasi semangatnya membuat semua lebih efisien ya. Satu kartu aja gitu.